Disiarkan langsung dari Jakarta.
Inilah CNN Indonesia News Report.
Bersama Farhanisa Nasution.
Kita ke informasi pertama.
Pukul 8 pagi, calon presiden petahana Joko Widodo.
Bersama calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Tiba di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Jokowi dan Ma'ruf Amin tiba bersamaan.
Didampingi putra Jokowi, Kaesang Pangarep.
Dan putri bungsu Ma'ruf Amin.
Dalam tes dan penilaian kesehatan,
Capres dan Cawapres akan melewati beberapa proses.
Seperti analisis riwayat kesehatan sebelumnya.
USG abdominal atau lambung.
Pemeriksaan neurologi syaraf.
Hingga wawancara psikiatri.
Membutuhkan waktu sekitar 20 menit hingga 1 jam.
Pihak KPU menyebut proses penilaian kesehatan.
Bagi Capres dan Cawapres ini.
Membutuhkan total waktu sekitar 9 jam.
Ini merupakan tes kesehatan yang kedua.
Sebagai calon presiden setelah tahun 2014 lalu.
Udah, jangan maju-maju, jangan maju-maju. Stop, stop, jangan maju-maju. Persiapannya sama. Saya, Pak Kiai Ma'ruf Amin sama berpuasa sejak tadi malam jam 10 sudah. Sejak jam 10. Ini kan pemeriksaan kedua kalinya buat Pak Jokowi.
Apa ada yang berbeda dari item pemerintah?
Sisanya pun menurut rencana akan lebih banyak.
apa ada persiapan lainnya pak
Karena mungkin sudah diperiksa.
Mungkin tidak diperiksa mungkin nanti.
Nggak tahu saya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Gatot Subroto, Jakarta.
Selamat siang, Teddy.
Teddy, sejak pagi tadi.
Pemeriksaan kesehatan pasangan Joko.
Dan hingga saat ini.
Pemeriksaan kesehatan apa saja
Yang sudah dilakukan oleh keduanya?
Ya, selamat siang Nisa.
Saat ini masih berlangsung proses.
Bagi calon presiden dan calon wakil presiden.
Dan mereka datang.
Keduanya datang ke RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Pada pukul 8 pagi.
Pagi tadi sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kembali menyapa wartawan yang ada di sini.
Dan menyampaikan bahwa.
Bersama Ma'ruf Amin.
Sudah melewati tahapan pemeriksaan awal.
Dirinya sudah dilakukan cek darah.
Terhadap Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Kemudian juga sudah tidak lagi berpuasa.
Karena kita tahu proses pengambilan cek darah ini.
Diharuskan keduanya melaksanakan puasa.
Kurang lebih sekitar 8 jam sejak tadi malam.
Dan Jokowi juga mengaku.
Sudah dilakukan tahap ronsen.
Ini untuk mengetahui kondisi kesehatan.
Paru-paru dan juga jantung.
Selain itu tadi Joko Widodo menyebut.
Juga pemeriksaan gigi dan mulut sudah dilakukan.
Dan juga sudah melakukan pemeriksaan USG.
Tadi setelah bertemu wartawan.
Joko Widodo bersama Ma'ruf Amin kembali masuk.
Untuk menjalani proses selanjutnya.
Didampingi oleh putranya Kaisang Pangarep.
Tadi juga sempat sedikit menyampaikan.

terima kasih pak
Pemeriksaan yang dilakukan terhadap Joko Widodo.
Dan Ma'ruf Amin. Menurut putra bungsu dari Joko Widodo ini,
Bahwa ada sekitar kurang lebih 16 tahapan pemeriksaan lagi.
Yang akan dijalani oleh Joko Widodo bersama Ma'ruf Amin.
Pemeriksaan-pemeriksaan yang lainnya yang kami dapatkan.
Informasinya dari pihak RSPAD.
Gatot Subroto Jakarta mengatakan bahwa.
Ada pemeriksaan tes urin, kemudian juga pemeriksaan THT, mata.
Kemudian pemeriksaan neurologi atau syaraf, dan juga nanti ada sesi pemeriksaan seperti psikotes.
Atau semacam wawancara dari para psikiater kepada pasangan calon presiden dan calon wakil presiden ini, Nisa. Lalu Teddy, pukul berapa untuk pemeriksaan hari ini dijadwalkan selesai? Tadi kami sempat

Ini akan berakhir sekitar
Pukul 17.40 sore nanti pemeriksaan diperkirakan akan selesai dilakukan terhadap calon Presiden Joko Widodo dan juga calon wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Baik, terima kasih Teddy Zuhari atas laporan langsung Anda dari kawasan RSPAD Gatot Subroto.
Tentunya kita semua menantikan apakah hasil tes kesehatan ini nanti seperti apa.
Terima kasih, Teddy.